Jika Anda sedang berwisata ke Bangkok dan ingin mencicipi kuliner khasnya,
Jalanan kota Bangkok ini menyajikan berbagai pilihan makanan dengan harga yang relatif terjangkau.
Anita Maya akan mengajak Anda mencicipi kuliner di kota Bangkok, Thailand.
Bangkok merupakan salah satu ikon kota yang selalu diburu para pecinta kuliner.
Berbagai sajian kuliner terdapat di sini.
Mulai dari makanan kaki lima hingga di pusat perbelanjaan mewah dengan harga yang bervariasi.
Cita rasa yang ditawarkannya pun tidak perlu diragukan lagi.
Mau belanja makanan di street food sekitar Bangkok, Thailand harus ditanya dulu nih, isi makanannya apakah chicken atau pork.
Terletak di kawasan bisnis Bangkok, Phetchaburi Road dipenuhi pusat perbelanjaan dan kuliner.
Dan kali ini saya akan mencicipi Thai chicken rice untuk mengisi perut di siang hari.
Dan Anda harus bersiap mengantri karena kuliner yang satu ini cukup diminati wisatawan asing.
Think the chicken rice is delicious. It's like everybody's favorite.
sangat sederhana tapi saya rasa ini adalah hal yang sempurna untuk dimakan saat anda baru saja bekerja selama empat belas jam
Sajian Thai chicken rice ini cukup sederhana.
Nasi Hainan disajikan dengan ayam rebus dengan kuah sup terpisah.
Tak lupa saus asam manis khas Thailand yang nikmat.
Untuk satu porsi nasi ayam ini, Anda harus membayar seharga 100 baht.
Antrean pengunjung semakin siang semakin banyak.
Jadi tak ada salahnya jika Anda datang sebelum waktu makan siang tiba agar tidak menunggu terlalu lama.
Tak hanya makanan, minuman pelepas dahaga setelah berjalan-jalan di sekitar Phetchaburi Road pun harus dicoba.
So, setelah makan tadi, kini saatnya saya mencoba minuman yang juga berasal dari Thailand.
Yaitu Thai tea.
Saya sudah pesan satu seharga 30 baht.
Kalau dirupiahkan itu mungkin sekitar 15.000 hingga 20.000 rupiah.
Ragam kuliner berpadu dengan keramahan masyarakatnya membuat Bangkok menjadi tujuan wisata dan kuliner yang selalu dirindukan wisatawan.
Anita Mae, Kartika Widowati, Bangkok.